Kelayakan jembatan penyeberangan orang di Jakarta.
Masih menjadi pekerjaan rumah bagi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ratusan jembatan mengalami rusak ringan maupun berat.
Jembatannya sudah cukup lebar.
Hanya baut-bautnya itu cukup membahayakan.
Kalau buat mereka-mereka yang
Mungkin buat anak muda nggak apa-apa.
Buat yang udah tua kadang-kadang nggak hati-hati bisa kesandung.
Tangganya juga cukup tinggi ya.
Jadi buat yang sudah tua.
Seperti saya umur 50 lumayan berasa.
Saya sih agak takut.
Karena kan setiap hari.
Setiap pulang kerja tuh selalu lewat sini.
Nah, kalau yang bergeser gitu takut.
Takutnya nyeblos aja gitu.
Ya, jembatan penyeberangan orang.
Sejatinya menjadi akses aman dan nyaman.
Bagi pejalan kaki untuk menyeberang.
Pemeriksaan rutin penting dilakukan.
Untuk memantau kelayakan fasilitas umum ini.
JPO Tanjung Barat yang selalu ramai.
Tampaknya perlu perhatian khusus.
Baut yang berfungsi mengaitkan lempengan alas.
Dengan kerangka jembatan.
Akibatnya lempengan mengelupas.
Tidak hanya itu.
Ada baut berukuran besar di tengah jembatan.
Hal ini kerap mengganggu pengguna.
Yang setiap hari menggunakan fasilitas ini.
Mengontrol kerusakan ringan maupun berat tersebut.
Ke depan kami akan menganggarkan lebih besar lagi.
Melengkapi lagi material-material.
Yang akan digunakan untuk penanganan ringan.
Sifatnya penanganan ringan.
Yang bisa dilakukan oleh Satgas.
Dan kelayakan fungsi jembatan penyeberangan.
Harus terus disoroti secara berkala.
Terutama jembatan yang berumur 20 tahun ke atas.
Sekarang kita harus mengaudit kembali.
Kondisi JPO yang ada di Jakarta.
Yang usianya itu lebih dari 20 tahun.
Sudah banyak yang karatan.
Yang strukturnya itu sudah tidak aman lagi sebetulnya.
Yang keroposnya juga banyak.
Sehingga sebetulnya agak rawan.
Kalau digunakan di malam hari.
Ibu kota Jakarta memiliki 324 jembatan.
Dengan anggaran pemeliharaan sebesar 17 miliar rupiah.
Dalam satu tahun.
Salah satu hal yang membahayakan.
Di jembatan penyeberangan orang Tanjung Barat ini.
Adalah lepasnya baut.
Di lempengan anak tangga ini.
Yang mengakibatkan bergesernya.
Lempengan anak tangga ini.
Yang bisa saja membahayakan.
Para pejalan kaki yang menggunakan jembatan ini.
Terutama di jam-jam sibuk.
Vina Nabilah, Jakarta.